Sebelumnya pada Mei 2023, Direktur Jenderal Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan RI menjelaskan bahwa RUU Kesehatan justru dibuat untuk melindungi tenaga kesehatan.
Direktur Jenderal Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan RI Azhar Jaya menjelaskan, di dalam rancangan Undang-Undang Kesehatan pasal 282 tertera jelas bahwa tenaga medis dan tenaga kesehatan itu berhak untuk mendapatkan perlindungan hukum selama sudah melaksanakan tugas sesuai dengan standar operasional prosedur, standar profesi, serta sudah sesuai dengan etika dan kebutuhan pasien.
Di pasal 282 ayat B tertulis bahwa tenaga medis dan
Tenaga kesehatan dapat menghentikan pelayanan kesehatan apabila memperoleh perlakuan yang tidak sesuai dengan harkat dan martabat manusia, moral, kesusilaan, serta nilai-nilai sosial budaya.
Selain itu ada pula pasal 322 yang menyatakan bahwa jika seorang tenaga kesehatan mendapat tindak pidana, maka aparat hukum wajib mengutamakan keadilan restoratif.
Dibunyikan bahwa jika tenaga kesehatan ketika menjalankan tugasnya mendapat tekanan fisik.
Kita sama-sama tahu ya, sering di IGD ada lempar bangku lah menyebabkan tidak nyaman.
Maka tenaga kesehatan diberikan perlindungan untuk istilahnya berhak menghentikan pelayanan kesehatannya.
Jadi ini udah perlindungan nih.
Jadi kalau bisa dibilang bahwa apa istilahnya RUU ini tidak memberikan perlindungan kepada dokter.
Yuk kita lihat pasal-pasalnya.
Bahkan kita juga mikirin sampai dengan tenaga kesehatan yang sedang menjalani pendidikan.
jadi mau koas mau resident itu kita berikan perlindungan hukum jika terjadi permasalahan terkait dengan proses pendidikan
Mau.
Residen, itu kita berikan perlindungan hukum jika terjadi.
Jadi permasalahan.
Terkait dengan proses pendidikan.
Jadi semuanya ada.
jadi semuanya ada
jadi semuanya ada
Bahwa.
RUU ini tidak melindungi tenaga kesehatan, saya rasa tidak. Ya.
Tapi bukan berarti tenaga kesehatan kebal hukum.
Kan gitu ya.
Kalau misalnya memang ada kesalahan ya bisa diproses.
Tetapi sekali lagi lebih diutamakan adalah keadilan restoratif.
Sesuai dengan pasal yang 322 tadi.